Perkembangan media sosial membuat perubahan pada penjualan produk atau jasa perusahaan ataupun perorangan.
Saat ini banyak perusahaan yang tidak hanya mengiklankan produknya di media konvensional.
Seperti misalnya TV, media cetak dan online.
Namun juga banyak yang tertarik untuk kampanye marketing di media sosial seperti Instagram dan YouTube.
Tentunya ini menjadi peluang bisnis bagi Anda yang memiliki kreativitas tinggi.
Dan mengembangkannya menjadi content creator management.
Perkembangan media sosial sekarang ini telah dimanfaatkan oleh perusahaan atau pemilik merek.
Untuk menjangkau target pasarnya.
Di sinilah lahir peluang bisnis, yakni menciptakan konten menarik berupa foto dan video.
Yang menyertakan sebuah produk di dalamnya.
Avenue Indonesia menjadi salah satu yang melihat peluang tersebut.
Baru setahun berdiri, ratusan proyek telah digarap.
Avenue telah membuat kampanye marketing.
Untuk sekitar 50 merek dari 20 perusahaan.
Kita bikin itu adalah konten dalam bentuk women interest.
Jadi yang misalnya kayak untuk fashion, beauty, lifestyle, parenting, love and relationship seperti itu. Nah,
Jadi kita bantu mereka dari manajemen bisnisnya.
Dan kita juga invest ke mereka dalam bentuk production konten tersebut.
Proses kerjanya cukup sederhana.
Misalnya, satu merek produk dari Clean Avenue meminta untuk dicarikan profil yang banyak mempunyai followers di Instagram.
Setelah dapat, maka proses produksi pun dimulai.
Proses kerjanya itu jadi gini.
Biasanya kita kan ada tim kreatif.
Jadi kayak tim kreatifnya kita memang yang tugasnya itu mikirin konten apa yang mau dibikin dengan para content creators kita.
Nah, biasanya mereka itu selalu secara regular ada meeting.
Terus ngomongin, oh ya kita mau bikin konten planningnya seperti apa nih gitu untuk bulan depan dan bulan-bulan selanjutnya.
Setelah kita bikin content schedule.
Terus kita udah mulai menentuin kayak jadwal syuting, jadwal produksi, jadwal foto, terus habis itu kayak artikel apa yang mesti dibikin.

Tidak seperti startup lain yang membutuhkan banyak biaya,
Avenue sudah bisa merasakan profit ketika mendapat proyek pertamanya.
Avenue Indonesia memiliki 12 karyawan internal,
Serta ratusan konten creator lepas yang kerjasamanya bersifat sementara.
Selain itu, Avenue juga bermitra dengan rumah produksi yang memiliki 10 kru konten production.
Untuk ongkos produksi,
Avenue bisa menghabiskan biaya jutaan rupiah untuk satu kali mengunggah foto.
Sedangkan video yang diunggah ke YouTube menghabiskan belasan hingga puluhan juta rupiah.
Namun, Avenue enggan berbagi berapa rata-rata omset yang diperolehnya per bulan.
Mbak Din, bisnis ini semakin berkembang.
Kalau boleh tahu diceritakan berapa sih modal awal waktu merintis bisnis ini?
Oke, jadi kalau kita sih waktu itu investasi yang paling banyak di awal itu tentunya untuk kayak hiring team.
Untuk apa tuh bikin yang kayak support system yang memang dibutuhkan pada saat produksi ya.
Jadi misalnya kayak dari segi studio, dari segi apa namanya perlengkapan, dari segi kru yang memang bertugas untuk produksi.
Nah, kita memang paling besarnya di sana.
Tapi ya thanks to our client, kita itu bukan jenis startup yang burning money ya.
Jadi memang kita dari awal udah langsung ada revenue.
oke dari sisi making money nya sendiri mbak penghasilan per bulannya atau omset per bulannya boleh diceritakan

Mungkin nggak secara angka ya, tapi yang bisa aku kasih gambaran itu kalau misalnya per bulan kita itu projectnya ada sekitar dari 10 sampai 20 project.
Itu juga kisaran dari yang kecil sampai besar. Misalnya dari kayak bentuk Instagram post sampai juga kayak video production, bisa yang custom, bisa juga yang berupa built-in.
Profesi Content Creator Management and Network ini bisa dicontoh karena memang belum banyak pemainnya.
Selama setahun berdiri, Avenue sudah mengunggah 10.000 foto lebih di Instagram dan 500 video di YouTube.
Dengan rata-rata 15.000 kali ditonton per satu video.
Dan angka ini akan terus bertambah. Hai, welcome back to my YouTube channel.
Kalau target ke depannya sih kita itu ingin supaya content creators kita dan juga kita itu bisa bikin apa itu bisa menciptakan branding yang lebih kuat.
Dan maksudnya dari ownership untuk dari kontennya sendiri, dari kayak personality-nya, itu kita tuh juga ingin maksudnya satu bisa menjadi sesuatu yang lebih konkret.
Kedua itu juga bisa sustain dan juga bisa kayak apa ya, berubah bentuk itu pun sesuai dengan adanya zaman tuh masih bisa.

Klien selalu mengikuti ke mana pergeseran target pasarnya, sehingga Avenue Indonesia akan menyesuaikan kebutuhan klien dengan lini masa media sosial yang tengah digandrungi.